Fenomena minuman kopi kekinian menjadi bagian dari tren gaya hidup kaum urban sepanjang tahun 2019.
Sementara menjamurnya barbershop menyebabkan kaum pria masa kini semakin sadar penampilan dan menjadikan gaya rambut sebagai tuntutan tersendiri.
Koresponden Arman Helmi dan jurnalis foto CNN Indonesia Yoga Pratama mengulasnya untuk Anda.
Indonesia memiliki kualitas kopi yang cukup baik serta merupakan negara penghasil kopi terbaik ketiga di dunia setelah Brasil dan Vietnam.
Tak heran menjamurnya kedai kopi serta bisnis kopi kekinian menjadi tren gaya hidup masyarakat belakangan ini.
Pemerhati kopi Naugan Simanungkalit mengatakan konsumsi kopi di Indonesia periode 2016-2021 trennya rata-rata naik mencapai 8,22% per tahun.
Bahkan di 2021 mendatang, konsumsi kopi diprediksi akan menembus 370 ribu ton.
Inilah yang menyebabkan menjamurnya kopi kekinian dengan berbagai varian.
Rasa yang dimodifikasi dengan campuran susu dan gula aren.
Ditambah lagi andil kaum milenial yang familiar dengan platform media sosial turut membuat kopi kekinian menjadi viral.
Memang millennials atau anak muda itu cenderung men-trigger satu tren ya.
Kalau menurut saya, apalagi ada social media.
Semuanya bisa diposting.
Mereka suka, mereka post, yang lain ikut.
Jadilah tren, jadi viral di mana-mana misalnya begitu.
Terutama adanya sosial media.
Kalau menurut saya social media platform itu sangat membantu untuk mempromosi.
Sesuatu yang orangnya awalnya nggak tahu.
Kalau dulu kan mungkin orang promosi lewat iklan.
Itu mahal banget.
Mungkin itu korporasi.
Tapi kan kebanyakan kopi susu kekinian itu bukan korporasi ya.
Bukan pemain-pemain besar.
Let's say bukan dengan modal yang besar.
Nanti kita sebutin mungkin yang lain kalau itu ada yang besar.
Dia nggak punya budget yang banyak untuk promosi.
Sebagai pelaku kopi ya saat ini.
Melihat adanya coffee shop, kedai kopi.
Dan adanya fenomena kopi kekinian yang cukup murah harganya.
Apakah tidak takut adanya persaingan di sini?
Kalau menurut kami.
Selama kita punya karakter setiap coffee shop.
Membawa identitasnya masing-masing.
Saya rasa kita nggak perlu khawatir dengan persaingan ya.
Saya rasa masih panjang ya, nggak akan.
Banyak berubah saya rasa.
Orang menyebutnya kopi kekinian.
Tapi sebenarnya kan itu cuman istilahnya pengembangan dari.
Ya, kopi adalah kopi.
Kayak semacam kalau dibilang kopi kekinian gitu.
Kopi dengan gula aren.
Itu juga sebetulnya bukan suatu hal yang baru.
Kultur masyarakat kita ngopi ya.
Kopi dengan susu, kopi dengan gula.
Kalau kita tahu kultur di Aceh misalnya.
Kedai-kedai kopi tradisional semuanya menyajikan kopi tarik.
Apa segala macam.
Basisnya kan dari situ.
Naugan Simanungkalit juga menambahkan industri kopi kekinian diprediksi masih akan tetap berjaya.
dan disukai masyarakat di tahun 2020.
Apalagi beberapa brand lokal kopi kekinian akan melakukan ekspansi bisnis cukup besar di tahun tikus mendatang.
Tuntutan tampil bersih, rapih dengan potongan rambut klimis kini menjadi gaya hidup pria masa kini.
Standar penampilan bukan hanya melekat pada kaum hawa.
Kaum Adam pun semakin menyadarinya.
Para pria ini bahkan bisa dua kali dalam sebulan.
Datang untuk mencukur dan memotong rambut.
Saya sendiri kalau rambut udah panjang tuh ngerasa risih.
Nah, itu yang pertama.
Kalau yang kedua, saya ngerasa rambut itu penting soalnya berpengaruh sama penampilan kita gitu loh.
Jadi kita first impression orang ke kita tuh gimana.
Kalau rambut kita rapi kan orang jadi ngeliatnya enak.
Jadi untuk di 2019 ini ya.
Untuk model shade part, kemudian swipe side gitu.
British dan lain sebagainya. Itu kan di 2019 banyak setiap customer yang minta gitu kan.
Kemungkinan di 2020 sih kayak model two block yang kayak mangkok gitu lah.
Yang kayak saya gini atau French crop ini masih tetap bertahan.
Dan kemungkinan di 2020 yang bakalan timbul baru itu adalah model potongan yang kayak yang di 2019 sudah jarang dilakuin kayak.
Atau dibuatlah potongan modul itu undercut disconnected sih.
Jadi di 2020 kemungkinan itu bakalan ada lagi sih.
Selain merapikan rambut, para pria yang datang ke barbershop juga ingin merubah penampilan dengan mengecat rambut.
Awalnya kegiatan ini hanya familiar dilakukan kaum wanita saja.
Tapi seiring berkembangnya tren mode, membuat kaum pria juga tak mau kalah.
Barbershop atau salon bagi kaum pria tak hanya sekadar menjadi tempat merubah penampilan semata.
Kaum urban di kota-kota besar juga menjadikan tempat ini untuk kongkow.
Kongkow sekedar berbagi cerita.
Mulai dari hobi, serta membahas berbagai topik lainnya bersama teman-teman atau komunitas tertentu.
Arman Helmi, Yoga Pratama, Jakarta.